Pak RT keluar.
RT keluar. Aduh, gimana sih, lama banget sih Pak RT.
Mana sih Pak RT?
Para warga, ada apa ini teh? Aduh.
Jam segini malam-malam ngebangunin saya.
Nggak boleh banget saya tidur nyenyak, hah?
Ada apa coba? Ada yang bisa diomongin nggak? Ah.
Kita mau demo, Pak RT.
Kita mau protes.
Ya, gimana dong?
Ya, kayak nggak ada waktu lain aja.
Coba kita ke sana yuk.
Ini kayaknya batu akik deh.
Juga nggak tahu.
Atau kenapa gitu dibuang.
Atau gimana gitu.
Mana ya suaranya?
Ora.
Hei, batu akik.
Mudah-mudahan kamu langsung membawa.
Rezeki buat aku.
Membawa jodoh juga buat aku.
Dan juga bawa jodohnya.
Itu yang ganteng, tinggi.
Dan juga berondong.
Ya pengennya sih begitu.
Tanya siapa? Gak jawab.
Ih, perasaan baru minta.
Udah langsung dikabulin.
Lihat dulu siapa sih?
Hatiku bertanya-tanya.
Hoba!
Ini cincin batu ajaib banget.
Kika baru order, eh paketnya udah datang.
Tuh.
Cihuy, mana tinggi.
Ah, perasaan ordernya nggak pakai gelap deh.
Tahu gitu ngordernya minta.
Yang kebule-bulean. Paling enggak.
Kali aja hitam manis. Asik. Aduh.
Gak jadi, gak jadi, gak jadi.
Ayo bantu.
Aduh, ngumpet di mana dong nih?
Hah, di samping tempat tidur aja. Ayo, ayo, di sini samping aja deh, nggak ada.
Pun hantu batu akik.
Alhamdulillah aman dong.
Udah hilang, gak ada lagi.
Mungkin.
Hantu batu api itu.
Masih ngejar-ngejar kita.
Kita nggak salah apa-apa ya.
Kita nggak ngapa-ngapain.
Aku lupa.
Belum buang ini.
Kek, ke kiri kek, ke kanan kek.
Bebas mau lurus kek.
Kita dikejar-kejar sama.
Hantu batu aki itu.

Aneh banget ya.
Mending kabur aja ya.
Warga, ada apa ini teh? Aduh, jam segini malam-malam ngebangunin saya. Nggak boleh banget saya tidur nyenyak.
Ada apa coba? Ada yang bisa diomongin nggak? Ah. Kita mau demo, Pak RT. Kita mau protes. Udah atulah, jam segini mah waktunya tidur.
Besok aja kembali lagi ya. Udah. Mana bisa Pak RT sampai besok. Ini harus dituntaskan sekarang juga. Iya, Pak RT. Iya, Pak RT.
Kami semua mau komplain. Ini gara-gara teror hantu batu aki. Betul. Betul. Dari awal saya sudah
Ingatkan, yen batu akik itu ada penunggunya, ada jinnya. Ini udah diingetin masih aja melengos.
Para warga teh rieut wae ih. Nah, coba. Kalau udah gini, udah susah semuanya. Salah siapa?
Yang tanggung jawab tuh mestinya Pak RT. Masa sih para hansiper yang tanggung jawab, kan gak
Mungkin ya, Pak? Iya benar, Pak. Iya, Pak RT. Eh, kamu ini bertiga kan kaki tangan saya, bukan yang ngebelain saya, malah.
Jadi provokator gimana? Kita minta pertolongan Pak RT. Iya, pokoknya Pak RT itu harus bertanggung jawab, harus.
Nolongin kita, harus menghentikan teror ini karena apa? Karena apa? Karena saya pengen pulang dengan selamat.

Keadilan teh ada-ada aja, serba salah jadi RT saya mah dah. Kita nggak mau tahu. Pokoknya Pak RT harus segera menyelesaikan masalah.
Nih, kalau tidak saya tidak bisa jualan somai lagi dong.
Nanti mata pencarian saya gimana dong?
Terus nanti anak-anak kecil nggak bisa jajan somai lagi dong.
Iya benar, itu benar.
Harus diusir itu.
Segala dagangan somai protes ke saya. Ah, pecah kepala saya. Bikin stres kalian ini. Bikin stres.
Sampai jumpa.